Di tempat ini interaksi harimau dengan penjaganya memang diupayakan seminim mungkin.
Situs web MoneySmarts dapat membantu Anda.
Itu mungkin ada pertimbangan.
View di luar tetap kelihatan seperti itu gitu.
Mereka adalah Eni Bonaventura dan Lugi Riyandi.
Sehingga kita mengorbankan idealisme kita atau visi misi kita.
Dan kondisi ini biasanya didukung oleh lokasi yang potensial dan semakin lama menunda untuk membeli rumah semakin sulit.
Jadi memang bermain di antara itu ya.